Tak hanya berfokus pada pembangunan infrastruktur,
Salah satu bidang yang mendapat sorotan Presiden Jokowi adalah masalah pendidikan.
Di hadapan akademisi, Presiden Jokowi membenarkan pernyataan.
Guru Besar Fakultas Ekonomi dan Bisnis Universitas Indonesia.
Renald Kasali terkait kurikulum pendidikan di perguruan tinggi.
Dalam sambutan pidatonya, Presiden Jokowi membenarkan
Selama 30 tahun kurikulum pendidikan di perguruan tinggi Indonesia.
Tidak mengalami perubahan.
Indonesia juga merupakan negara paling sedikit memperbarui jurusan.
Untuk itu Jokowi mengusulkan perguruan tinggi segera memperbanyak jurusan.
Dengan bidang studi yang menyesuaikan pada perkembangan zaman.
Misalnya, Fakultas Ekonomi Perguruan Tinggi bisa membuka jurusan.
Studi digital ekonomi, teknologi keuangan maupun jurusan MIM.
Kita sering masih terjebak pada seperti yang tadi disampaikan Pak Renaldi Kasali tadi.
Tahun saja, yang namanya fakultas, jurusan kita masih sama persis.
Ini karena ada rektor sekalian, saya meskipun saya sudah di hampir semua perguruan tinggi.
Coba kita lihat Fakultas Ekonomi, jurusannya Pak Rinaldi.
Tiga ini di semua universitas ini, nanti ada tambahan mungkin yang lain ada.
Tapi yang tiga ini sudah mungkin lebih dari 30 tahun.
Ini baru fakultas ekonomi.
Tidak ada yang berani membuka ekonomi digital.
Nggak ada fakultas ekonomi digital.
Jurusannya misalnya toko online.
Kenapa tidak berani ada yang membuka itu?
Itu nanti akan berkembang.
itu nanti akan bertemu
itu nanti akan bertemu
itu nanti akan bertemu
itu nanti akan bertemu
itu nanti akan bertemu
itu nanti akan bertemu